Kita ke dalam negeri. Masa depan kepelatihan tim nasional Indonesia sudah jelas. Tim Garuda tetap akan diarsiteki sang pelatih Luis Milla setelah pelatih 52 tahun itu setuju memperpanjang kontrak dengan PSSI.
Dikutip dari cnnindonesia.com, perpanjangan kontrak Mia sebagai pelatih kepala Timnas Senior Indonesia terkonfirmasi setelah digelarnya rapat Komite Eksekutif atau Exco secara tertutup pada Senin malam di Jakarta.
Sebelumnya sejak didatangkan tahun 2017 lalu, Luis Milla hanya dikontrak sampai bulan
Ini September 2018 dengan target sukses membawa timnas U23 melenggang hingga partai semifinal Asian Games 2018.
Meski Mia gagal mencapai target, PSSI menginginkan Mia tetap menukangi Hansamu Yama CS.
Pelatih asal Spanyol ini akan mengarsiteki Garuda Indonesia dengan durasi 1 tahun ke depan dan yang terdekat adalah Piala AFF 2018 serta SEA Games 2019 yang akan menjadi PR Luis Milla selanjutnya.